Masih di CNN Indonesia Sports.
Meski finish ke-8 di etape terakhir, Robbie Hacker keluar sebagai juara umum Tour de Banyuwangi Ijen 2019.
Sementara Red and White Jersey untuk pembalap terbaik Indonesia diraih Aiman Cahyadi.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Mayfri Syari pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Dengan mengambil start di Pasar Purwoharjo, etapa keempat atau terakhir event balap sepeda internasional Tour de Banyuwangi Ijen 2019 berlangsung sengit, Sabtu 28 September.
Pebalap dari 19 tim balap sepeda yang datang dari 23 negara beradu kecepatan di lintasan sirkuit jalanan pedesaan dan perkotaan Banyuwangi.
Jalur menanjak dan berliku di kawasan Ere-Ere hingga daerah Paltuding Ijen sejauh 129,9 km.
Thomas Lebas dari Kinan Cycling Team menjadi pembalap pertama yang melintasi garis finish.
Lebas berhasil menuntaskan stage keempat dengan catatan waktu 3 jam 47 menit 51 detik.
Mengalahkan pebalap Amir Kolasdozak dari Taiwan Myogi Cycling Team dan Benjamin Prades dari tim Ukyo.
Every time we climb Ijen is very difficult, but we know the climb well because we
Went last year.
saya ke indonesia beberapa bulan lalu dan satu bulan lalu saya berada di tegon
So yeah, this morning I think I have a chance and I have a big motivation.
Sementara itu, Robbie Hooker dari tim Ukyo menjadi pembalap ke-8 yang melintasi garis akhir di etapa keempat.
Ia terpaut 2 menit 50 detik dari Lebas.
Walaupun demikian, pencapaian ini membuat Hooker naik ke posisi pertama dalam General Classification kategori pembalap atau Yellow Jersey.
Hooker mengungguli dua pesaing terdekatnya.
Yakni Michael Fink dari St. George Continental Cycling Team dan Jesse Ewart dari tim Sapura Cycling.
Adapun pebalap Selandia Baru Corbin Strong yang tergabung dalam St. George Continental Team menjadi sprinter terbaik hingga meraih green jersey.
Untuk kategori pembalap Indonesia terbaik alias Red and White Jersey disabet Aiman Cahyadi dari PGN Road Cycling Team.
Sedangkan Polkadot Jersey atau Raja Tanjakan diraih oleh Thomas Lebas dari Kinan Cycling Team. Selama